Tingginya harga bawang putih di pasaran disinyalir disebabkan oleh ulah importir yang sengaja mengurangi pasokan sehingga harga yang dijual di tingkat pedagang eceran meroket.
Harga bawang putih di sejumlah pasar ternyata masih tinggi.
Di Pasar Tebet, Jakarta Selatan misalnya, pedagang masih menjual bawang putih seharga Rp60.000 hingga Rp70.000 per kilogram.
Sebelum puasa itu paling 40.000 ya, paling mahal.
Sesudah itu naik sampai 60.
Waktu itu kalau yang cutting ini naiknya 30.000 ini.
Dari 40 ke 70.
Beli harganya ya langsung naiknya langsung tinggi gitu.
Kali lipat kan barangnya juga susah kan.
Apalagi sekarang nggak boleh milih satu-satu.
Melihat kondisi ini, Kementerian Perdagangan rutin melakukan operasi pasar untuk menjual bawang putih dengan harga murah kepada konsumen.
Seberapa efektif Bu operasi pasar ini?
Karena memang barusan tadi pagi kami juga sudah melihat langsung dan memantau ternyata bawang putih itu masih dijual Rp60.000 untuk biasa dan Rp70.000 untuk cutting.
Ini seberapa efektif sebenarnya?
Nah, Pasar Baru nanti akan kita cek lagi ya.
Tetapi dari data yang kami punya ya, day by day.
Itu menurun harganya.
Berarti kan ada penurunan harga.
Jadi saya lihat cukup efektif.
Ya memang kalau ada satu dua pedagang yang nakal dan kebutuhan yang diambil sampelnya itu yang tinggi.
Dan juga mungkin yang dijual itu bawang putih cutting yang relatively lebih mahal biasanya.
Menurut Komisi Pengawas Persaingan Usaha KPPU,
Tingginya harga bawang putih ditengarai karena ulah para importir.
Fakta yang ditemukan KPPU.
Ada 6 grup perusahaan yang mengendalikan pasokan bawang putih dari Tiongkok ke Indonesia.
Yang masuk lewat Pelabuhan Belawan dan Tanjung Perak.
Bisa disebutkan, Mas, 6 grup importer tersebut siapa saja mereka?
Ini kami agak sulit ya menyebutkan siapa-siapa orangnya di situ karena ini masih dalam proses penyelidikan.
Nanti setelah selesai proses penyelidikan.
Itu akan dilaporkan ke kami oleh penyelidik.
Nanti mungkin pada saat itu ada bukti-bukti kuat yang memang menyatakan bahwa mereka ini.
Sengaja mengurangi pasokan ke pasar.
Sengaja menimbun bersama-sama yang membuat barangnya langka, harga menjadi naik.
Baru kita bisa sampaikan ke publik ya.
Syarkawi menambahkan perilaku para importer dan distributor yang sengaja mengurangi pasokan.
Menyebabkan terjadinya kesenjangan harga bawang putih mulai dari tingkat importir hingga ke pedagang di pasar.

Arman Helmi, Jakarta.